Bisa bikin kamu lebih percaya sama aku? Hah? Nggak perlu. Aku lebih percaya sama penglihatan aku sendiri.
Kamu lihat apaan sih?
Tadi itu Syarifah pingsan di dapur.
Aku cuma bawanya dia ke sini.
Udah lengkap semuanya.
Merampas kebahagiaan aku.
Maafkan saya ya, Pak ya.
Semua ini bukan salah kamu, Syarifah.
Kenapa kamu tega selingkuh sama perempuan itu?
Kamu salah paham deh.
Percaya sama aku ya.
Sarifah itu kan lagi sakit.
Mana mungkin aku biarin dia dalam keadaan pingsan.
Kamu ini kenapa sih?
Nggak biasanya, Sukma.
Aku melihat kamu benar-benar takut kehilangan aku.
Apa ada masalah yang aku belum tahu?
Enggak kok.
Aku percaya sama kamu.
Aku terlalu cinta sama kamu.
Kalau aku terus-terusan bersikap bodoh kayak tadi,
Aku nggak boleh bersikap bodoh lagi.
Sekarang aku ke sana ya.
Ceraikan Rahmat sekarang. Setelah itu kamu
Nikah sama aku. Aku nggak bisa. Kenapa nggak bisa?
Ahmad itu suami aku. Selain aku nggak mau kehilangan dia, aku juga
Kamu lebih suka kehilangan aku.
Rahmat itu suami aku?
Kalau misalnya aku bisa kasih kamu anak, gimana?
Sekarang gini ya, Dodi ya.
Kalau misalnya pun aku sampai hamil,
Anak itu bakalan jadi anak aku dan anaknya Rahmat.
Terus aku ini apa? Hah?
Lengkap menurut kamu?
Kalau kamu nggak minta cerai sama Rahman.
Aku yang akan minta sama dia.
Aku akan bilang sama dia.
Selama ini kamu selingkuh sama aku.
Jangan, Dot, jangan.
Kalau sampai kamu ngelakuin itu,
Kita berdua tuh bakalan hancur.
Aku juga nggak mau hancur, Sup.
Dari dulu aku selalu cinta sama kamu.
Sekarang kamu tenang.
Nanti aku pikirin lagi ya.
Rifki.
apa yang kamu lakukan sudah more user
Masya Allah, Bapak.
Ya ampun, Bapak.
Bapak ini kan lagi kurang sehat.
Biar saya obatin ya, Pak ya.
Oh, jadi ini yang kalian lakuin di rumah.
Kalau saya nggak ada?
Keluar dari kamar saya sekarang.
Sukma, kamu jangan berburuk sangka dulu sama aku ya.
Mana mungkin aku selingkuh sama dia.
Ini bukan prasangka.
Mesra-mesraan sama Sarifah depan mata aku. Masya Allah, Sukma. Harus dengan cara apa?
Lagi aku, biar bisa bikin.
Nggak perlu. Aku lebih percaya sama penglihatan aku sendiri.
Terserah Sukma. Ma.
Mama. Ngapain kamu ke sini? Sana masuk kamar. Gangguin mama aja.
Bibi lakuin apa sampai mama sama papa berantem?
Sepertinya Marwah bisa aku manfaatin.
Bibi udah ngancurin hidup Mama, sayang.
Itu menggoda papa kamu.
Dan Bibi juga.
Bibi juga mau ngerebut kamu sama papa dari mama.
Bibi jahat banget sih, Ma.
Dan papa kamu juga tega kan ngusir mama keluar kamar.
Nyisirnya. Nggak usah, Bi. Marwah.

Pergi dari sini. Aku nggak mau lihat Bibi lagi. Non, Bibi mohon Non, jangan usir Bibi dari sini. Bibi.
Ini tuh ibu. Kamu dengar sendiri kan, Sarifah? Apa kata Marwah? Dia yang usir kamu dari rumah ini, bukan.
Saya. Bu. Dan itu kemauan Marwah loh, bukan kemauan saya. Non Marwah, salah Bibi ini apa? Sampai Bibi
Diusir sama Non. Sukma, Syarifah, ada apa ini? Pa, Papa jangan pergi ya, Pa. Jangan tinggalin Mama.
Siapa bilang saya mau kamu pergi?